Anda kembali bersama kami di layar Pemilu Terpercaya, Spesial Pilpres 2019.
Pada akhir Mei setelah menggelar aksi Kamisan selama 11 tahun.
Akhirnya para keluarga korban pelanggaran HAM bisa masuk ke dalam kompleks Istana Kepresidenan.
Perwakilan peserta aksi diterima langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Sekitar 20 orang keluarga korban pelanggaran HAM dari kejadian tahun 68.
Mei 98, Tanjung Priok, dan Talang Sari di Lampung diterima Presiden Joko Widodo di Istana Merdeka.
Para keluarga menyampaikan berkas-berkas beberapa kasus pelanggaran HAM berat yang sudah diselidiki oleh Komnas HAM.
Untuk kemudian diselesaikan penegakan hukumnya oleh pemerintah.
Setelah pertemuan, Presiden menyampaikan akan mempelajari berkas yang masuk.
Dan berkoordinasi dengan Menko Polhukam serta Jaksa Agung untuk menyelesaikan pelanggaran HAM ini.
Sementara itu, Kepala Staf Presiden Muldoko diperintahkan untuk terus berkomunikasi.
Memberitahu perkembangan masalah kepada keluarga korban.
Meski telah berkomunikasi dengan Presiden, keluarga korban pelanggaran HAM tetap berniat melakukan aksi Kamisan.
Kemudian Bapak Presiden minta supaya kami mengejar-ngejar Bapak Moeldoko.
Seandainya permohonan kami agar Bapak Presiden memberikan pengakuan terjadinya pelanggaran HAM berat.
Kasus-kasus yang sudah diselidiki oleh Komnas HAM.
Yaitu Semanggi 1, Semanggi 2 Trisakti, penghilangan paksa.
Kerusuhan 13-15 Mei 98, Talang Sari Lampung, Tanjung Priok, dan tragedi 65.
Ini menjadi kewajiban Jaksa Agung untuk menindaklanjuti ke tingkat penyidikan.
Pertemuan juga Presiden sebenarnya ingin mendengar secara langsung.
Tidak melalui mediator.
Mendengar bagaimana apa yang dialami, apa yang terjadi oleh para korban di dalam kasus-kasus yang tadi disampaikan.
Jadi mendengar dulu, kemudian setelah itu ada beberapa tadi yang disampaikan harapan atau tuntutan yang disampaikan ke Bapak Presiden.
Bapak Presiden tadi berjanji akan segera memanggil Jaksa Agung dan Menko Polhukam.
Untuk membicarakan apa yang tadi disampaikan oleh perwakilan dari.
Korban beberapa kasus HAM masa lalu itu. Ya.
Satu lagi kasus yang dinanti penyelesaiannya, pengungkapan penyerangan terhadap penyidik KPK Novel Baswedan.
Sama pentingnya dengan pemberantasan korupsi.
Oleh karena itu KPK menagih janji Presiden Joko Widodo untuk merealisasikan pengungkapan kasus Novel.
Bahkan wadah pegawai KPK menawarkan satu unit sepeda hanya dengan menyebutkan satu nama pelaku.
Proses pemberantasan korupsi tak selalu mulus, bahkan harus menghadapi segala risiko.
Sebagai penyidik KPK, Novel Baswedan menjadi korban penyerangan penyiraman air keras hingga melukai kedua matanya.
Novel menyebut pelaku penyerangan terhadap dirinya berhubungan dengan kasus-kasus penyerangan yang selama ini terjadi ke KPK.
Meski berlatar belakang polisi, Novel justru sejak awal telah meyakini bahwa polisi tidak mau mengungkap kasus ini.
Secara tegas, Novel tak pernah surut dan terus menagih janji Presiden Joko Widodo untuk serius merealisasikan pengungkapan kasusnya.
Saya juga menyampaikan dalam beberapa kesempatan bahwa.
Saya mendesak Bapak Presiden. Kenapa saya mendesak Bapak Presiden? Dalam beberapa kesempatan disampaikan, kenapa tidak mendesaknya kepada Bapak Kapolri, tidak kepada Polri sebagai institusi?
Saya sejak awal sampaikan bahwa polisi tidak mau untuk mengungkap ini.
Saya tegaskan lagi.
Polisi tidak mau terungkap ini.
Oleh karena itu saya meminta kepada atasannya polisi untuk mengungkap ini.
Sebagai bentuk protes, wadah pegawai KPK bahkan menawarkan satu unit sepeda bagi siapa pun yang berhasil menyebutkan siapa yang melakukan penyerangan terhadap Novel.
Hadiah dari sayembara ini mirip kuis yang sering Jokowi berikan dalam kunjungannya ke sejumlah daerah.
KPK menilai pengungkapan penyerangan terhadap pegawai KPK sama pentingnya dengan pemberantasan.
Ya, itu dia. Kita sekarang bergeser ke kasus penanganan hukum yang masih belum tuntas semuanya.
Kemudian juga soal penegakan HAM.
Saya langsung ke Bang Andre yang selama ini memang keras memprotes terutama untuk penegakan HAM di Indonesia.
Ya, saya mau cerita sedikit.
Presiden Jokowi dalam nawacitanya berjanji akan menyelesaikan kasus-kasus pelanggaran HAM.
Salah satunya kasus Trisakti. Saya bicara kasus Trisakti, saya nggak tahu.
Pak Jokowi terakhir Bang Ara dalam rembuk aktivis 98 berjanji akan menuntaskan kasus Trisakti.
Kasus Trisakti sekarang dalam pengkajian Dinas Sosial DKI untuk direkomendasikan kepada Departemen Sosial.
Untuk merekomendasikan sebagai pahlawan reformasi.
Itu janji Pak Jokowi yang ingin targetnya 10 November ini akan mengangkat 4 pahlawan reformasi.
Di Trisakti. Itu satu ya.
Nah, soal kasus penyelesaian kasusnya, kita melihat bahwa kita memahami kesulitan presiden.
Karena memang seperti kasus penculikan, kasus Trisakti, Semanggi 1 dan 2.
Orang yang diindikasikan terlibat itu ada di kabinet Pak Jokowi, namanya Pak Wiranto.
Ini indikasi ya, tentu butuh pembuktian.
Tapi memang beliaulah sebagai Panglima ABRI yang bertanggung jawab menyelesaikan kasus itu.
Ke depan melihat bukti bukti, melihat harus ada terobosan hukum ya.
Pemerintah mungkin kesulitan melakukan penyelesaian kasus hukum.
Mungkin harus ada terobosan hukum seperti Komisi Rekonsiliasi Nasional yang pernah ada dulu.
Nah, tapi kita lihat sebenarnya kalau kita baca pernyataan Bu Sumarsih tadi.
Berapa hari kemudian beliau melakukan pernyataan baru lagi bahwa beliau kecewa karena diserahkan ke Jaksa Agung.

berbeda dengan komnas ham
Yang menyatakan bahwa ini bisa ditindak.
Nah, bicara kasus Novel Baswedan.
Memang kata Bang Ara betul, Presiden tidak bisa mengintervensi kepolisian.
Tapi ada jalannya, Bang.
KPK, lalu berbagai tokoh masyarakat, berbagai LSM sudah mengusulkan untuk membentuk yang namanya tim gabungan mencari fakta.
Tim gabungan pencari fakta ini bukan hal yang haram.
TGPF kasus Cak Munir juga ada.
Itu pernah dilakukan.
Itu juga didesak oleh Novel sendiri ya untuk membentuk TGPF dari presiden.
Dan TGPF ini sudah dalam 5 bulan ini disuarakan oleh lembaga lembaga ini.
Tapi presiden terlihat tidak bergeming untuk membantu.
Jadi ini yang saya lihat.
Saya sampaikan di berbagai diskusi publik bahwa yang menyebutkan pertama kali kalau Pak Prabowo menjadi presiden.
bahwa kasus novel baswedan akan dihubungkan
Akan selesai 3 bulan.
Ini saya pertama kali yang membunyikan.
Alhamdulillah Bang Zul dalam pidato semalam itu menjelaskan.
Bahwa Bang Zul setelah berdiskusi dengan Pak Prabowo, Pak Prabowo.
Berkomitmen bahwa sebelum jadi presiden.
Kasus Novel Baswedan 3 bulan akan selesai.
Berbeda dengan zaman Pak Jokowi.
Sekarang sudah 16 bulan.
Kalau orang punya anak hamil 9 bulan, 7 bulan malah anaknya.
Bang Ara, bagaimana?
Keseriusannya sebenarnya sejauh apa?
Saya rasa sikap Jokowi sangat jelas dengan KPK.
Bagaimana dia menguatkan KPK.
Bagaimana soal adanya upaya revisi undang undang KPK.
Yang tidak berlanjut.
Itu jelas karena dari pemerintah tidak melanjutkan.
Jadi saya rasa kalau Andre juga fair melihat itu.
Bagaimana yang justru yang tidak mau melanjutkan adalah pemerintah.
Yang pemerintah itu kepalanya namanya Jokowi yang presiden.
Itu dulu sama, setuju ya?
Ya, partai sama Pak Jokowi tidak melanjutkan.
Partai Gerindra juga menolak pansus.
Sama-sama Bang kita. Jadi nah.
Jadi artinya firm.
Partai pendukung pemerintah mayoritas mendukung.
Kita bicara Jokowi sekarang kan ya. Artinya kan.
Tadi Jokowi mau melemahkan atau tidak kan gitu.
Saya kan mencoba berargumentasi.
Tentu saya argumentasi dengan alasan alasan yang sudah terjadi.
Ada akan.
Kalau petahana itu suatu saat nanti kalau Mas Prabowo.
Mas Prabowo belum pernah menang kontestasi.
Dalam beberapa kali pilpres kan kebetulan belum beruntung ya.
Jadi selalu men-challenge.
Selalu mempermasalahkan petahana.
Karena belum pernah menang.
Kalau Pak Jokowi selalu menang, Pak Ustadz.
Wali kota menang, gubernur menang, presiden menang.
Kalah belum ya?
Karena itu kita mesti lebih sabar.
Kita mesti sabar.
Karena kita harus siap dikritik.
Karena kita juga sadar.
Nggak semua kita bagus semua.
Termasuk soal Novel Baswedan?
Bagaimana tadi ada revisi undang-undang KPK.
Dan tadi adik saya Dinda Andre juga.
Ya kita sama tadi.
Saya kata ada yang bagus.
Pak Amin mengkritik.
Ya kita lakukan.
Kenapa sih gitu susah banget?
Ada yang bagus ya dikerjain aja gitu loh.
Kalau menurut saya.
Misalnya tadi ada.
Kita sangat simpati ya dengan pahlawan reformasi, bagus sekali.
Pak Jokowi ingin memberikan penghargaan.
Kepada tokoh-tokoh yang menginspirasi.
Kalau nggak ada reformasi.
Mungkin kita nggak akan sampai kepada pemerintahan yang demokratis.
Dipilih rakyat langsung dan sebagainya.
Tentu sangat layak itu diberikan.
Saya setuju gitu.
Kalau ada siapa pun dalam posisi.
Pemerintahan Jokowi yang melanggar hukum.
Ya, apakah hak asasi manusia?
Itu harus dihukum.
Bung Andre, percayalah.
Jokowi proses lanjutkan.
Jadi itu udah pasti begitu, nggak bisa.
Karena itu menyangkut reputasi.
Ya, sekali seorang presiden atau siapa pun mengintervensi.
Melindungi seseorang siapa pun orangnya.
Ini zaman udah terbuka.
Sosial media, media.
Semua orang bisa lihat apa yang terjadi.
Begitu orang itu main-main.
Ya, untuk melindungi seseorang.
Atas nama ini temannya.
Saya rasa kita beruntung ya.
Dengan dukungan media, sosial media sekarang.
Indonesia pejabat publik itu nggak bisa lagi sembarangan.
Baik, Bang Ara.
Kini kita akan bicara tentu untuk Pilpres 2019 ya.
Untuk kasus hukum dan juga.
Saya kasih contoh aja.
Waktu misalnya waktu pilkada kemarin kan.
Sesudah ada hasilnya begitu kan.
Ya ada yang kalah, ada yang menang.
Itu diam semua kan?
Saya rasa Jokowi juga tidak bisa tunjukkan bahwa intervensinya gimana gitu loh.
Kan lihat outputnya dong.
Lihat hasilnya kan begitu.
Jadi jelas gitu bahwa Jokowi.
Soal Ahok dulu kan.
Dibilang, wah ini bekas wakilnya.
Dia dihukum ya sudah selesai. Tapi di
Dia hadapi hukuman itu.
Dia tidak lari dari hukum itu.
Dia tidak lari.
Dari proses hukum yang ada di Indonesia.
Tapi di satu sisi kemudian tadi apa yang disampaikan oleh.
Ini menunjukkan ketidakadilan hukum.
Beliau tidak pernah masuk lapas.
Beliau disimpan di rutan.
Jadi kalau.
Kalau saya ya. Harusnya kan dibawa ke lapas Cipinang gitu loh.
Untuk dasar azas keadilan berhukum.
Secara sah Makobrimob, sorry.
Adalah cabang dari lapas.
Itu ada secara legal formalnya itu bagian dari itu.
Tersangka-tersangka teroris dan lain-lain. Saya selesaikan ya, jadi nanti gantian.
Jadi intinya kalau masalah kita nggak bisa sembarangan.
Saya pikir orang orang seperti Pak Mahfud ya.
Orang yang sangat kredibel di bidang hukum ya.
Bagaimana membantu Pak Jokowi di bidang bagaimana soal Pancasila.
itu tidak bisa sembarangan
Kalau dia nggak yakin.
Bahwa Pak Jokowi itu bersih soal hukum.
Pak Jokowi tidak intervensi soal hukum.
Tapi kalau ada anak buahnya.
Ya udah proses saja.
Jokowi simple lah.
Saya main sama Jokowi udah cukup lama ya.
Saya tahu dia nggak akan macam-macam soal begitu.
Tapi kita nggak bisa jamin anak buahnya.
Masa lalunya bagaimana.
Ya kalau ada.
Ya silahkan diproses saja.
Kita nggak mau ada beban kok.
Ini terkait mungkin dengan pelanggaran.
Dugaan pelanggaran HAM yang terjadi pada masa lalu ya.
Dan permasalahan kemudian muncul.
Karena terganjalnya di Jaksa Agung.
Kemudian kita semua bertanya.
Termasuk Bang Ande juga bertanya.
Apa sulitnya untuk
Memerintahkan Jaksa Agung menunjuk Komnas HAM.
Sebagai penyidik kan bisa berkeputusan.
Komnas HAM kita pernah diskusi.
Mengundang Komnas HAM di sini.
Ada way out-nya yang disampaikan Komnas HAM.
Tapi memang tidak ada political will-nya dari Jaksa Agung.
Seperti itu, Bang Ara.
Nah, itu termasuk juga misalnya begini, Bang.
apa yang kemudian ditanyakan oleh bang andre
Dan juga mungkin publik.
Silakan Bang Ara atau Mas Ciko silakan.
Bagaimana kemudian menjawab kenapa tidak.
Kenapa kemudian tidak?
Ini pertanyaan yang mestinya dijawab. Oke.
Kenapa kemudian tidak?
Ini kan sudah ada.
Ini kan mungkin sudah ada permintaan langsung ya.
Misalnya dari korban Novel Baswedan.
Untuk mendesak presiden.
Sampai kemudian Novel dalam beberapa pernyataan persnya.
Sudah apa ya?
Sudah tidak percaya lagi begitu.
Kenapa tidak dibentuk?
keluarga sudah sempat bertemu juga
Dan lain sebagainya.
mengapa kemudian begitu sulit
Ini kan kemudian hutang pemerintah di kasus HAM.
Gabungan pencari fakta aja minimal dibentuk.
Pasti akan dibahas lagi begitu.
Ada tiga lembaga yang sangat dipercaya rakyat.
Dari 4 tahun ini dalam berbagai survei.
Yaitu Presiden, KPK, dan TNI.
Yang tidak dipercaya di bawah itu ada parlemen.
Kemudian di antaranya DPR ya.
Kepolisian di zaman Pak Tito ini.
Dari tidak dipercaya mulai masuk ke menengah.
Jadi ini adalah tantangan.
Ini tantangan yang memang harus dijawab.
Bahwa bagaimana dalam waktu yang tidak terlalu lama.
Soal Pak Novel yang mempertanyakan soal keadilan bagi dirinya.
Kemudian juga tadi ada berbagai soal ekonomi.
Itu memang tantangan Pak Jokowi sebagai incumbent.
Kita tidak bisa lari.
Karena kita sudah sebagai pemerintah.
Diberikan kekuasaan, dipercaya rakyat.
Selama tidak mengintervensi hukum.
Kan begitu kan?
Nah, itu betul tantangan.
Saya setuju sekali dan.
Tentu saya dalam posisi mendorong ya.
Sebagai anggota DPR RI.
Dan juga sebagai bagian dari partai pendukung.
Utama pemerintahan Jokowi JK.
Kita sangat berkepentingan.
Karena kita tahu.
Bahwa KPK sangat dipercaya rakyat.
TNI presiden sangat dipercaya rakyat.
Bagaimana hal-hal seperti ini.
Dengan bukti-bukti nyata.
Karena ini juga akan mempengaruhi kepercayaan rakyat.
Kepada Presiden Jokowi.
Jadi itu saya setuju.
Yang bagian yang itu saya setuju tuh.
Pak Alkotot, ya silakan.
Kita nggak tahu ya.
Masalah ini Pak Jokowi.
Atau anak buahnya.
Kita nggak tahu.
Tapi yang dirasakan oleh masyarakat.
Memang ada ketidakadilan hukum.
Nah, itu yang harus.
Harus diakui oleh.
Artinya masyarakat merasakan bahwa.
Bahkan saya ini pribadi.
Saya mau demo.
Menuntut sesuai undang-undang.
Ya, agar Ahok diberhentikan.
Karena sudah jadi terdakwa.
Ini ada undang-undangnya.
Demo itu juga dijamin oleh undang-undang.
Acara kayak gini ini.
Saya ditangkap di hotel.
Dengan tuduhan makar.
Tuduhan makar itu.
Ternyata paginya waktu.
Periksa diminta untuk tanda tangan.
Berita acara penangkapan.
Saudara melakukan makar.
padahal saya nggak pernah ke menteng lima puluh delapan
Nah, ini kan sebenarnya sebuah kezaliman.
Diakui atau tidak.
Ini adalah kezaliman.
Sudah terjadi begitu ya?
Dan saya disimpan sampai 3,5 bulan itu ya.
Ya sampai sekarang seperti ini ya.
Saya cuma ingatkan saja kepada Pak Jokowi.
Dan juga nanti.
Pak Prabowo yang akan menggantikan Pak Jokowi ya.
Pak Jokowi sudah menang terus ya.
Kan kekuasaan itu dipergilirkan, Bang Ara ya.
Karena dia bukan arisan, Pak.
Karena rakyat yang menentukan.
Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas.
Kemenangan itu akan dipergelirkan di antara manusia ya.
Itu tergantung takdir juga ya.
Bang Ara ya. Saya percaya suara rakyat, suara Tuhan.
Saya yakin sekali itu.
Saya cuma menasihatkan saja kepada Pak Jokowi yang.
Sudah dalam posisi yang bertanggung jawab.
Dan Pak Prabowo yang nanti akan bertanggung jawab.
Bahwa di akhirat.
Satu nyawa yang.
Dengan sebuah kezaliman.
Itu pasti akan dimintai pertanggungjawaban.
Kalau proses hukum di dunia yang ribet ini.
Yang katanya kalau kita minta supaya diintervensi oleh presiden.
Itu nggak boleh.
Tapi faktanya kita juga ditangkap pasti intervensi kekuasaan.
Nggak mungkin polisi itu bekerja apa namanya.
Begitu saja, pasti ada perintah gitu kan.
Kan saya dengar juga dari penyidik-penyidik.
Kami sebenarnya nggak setuju Pak Ustadz gini gini gini.
Nah, ini penyidik loh yang ngomong loh ya.
Jadi hati-hati sebagai penguasa.
Kezaliman itu pasti akan dimintai pertanggungjawaban.
Jadi presiden itu juga tidak boleh kemudian berlindung bahwa.
Oh, kami nggak boleh intervensi.
Karena seluruh kezaliman yang ada.
Dari seluruh aparat yang ada.
Itu juga di akhirat nanti akan dipertanggungjawabkan oleh presiden.
Walaupun mungkin di dunia nggak.
nggak kelihatan pertanggung jawabannya
Kalau di dunia mungkin pertanggungjawabannya 2019 ganti presiden.
Cuma gitu aja.
Pak Alkotot kan akhirnya kan toh juga sudah bertemu ya kemudian dengan.
Kemudian sempat menyuarakan kegelisahannya.
Apa yang dihadapi oleh teman-teman ulama.
Jadi yang bermasalah presidennya atau bawahannya kira-kira?
Nanti dijawab oleh Pak Alkota.
setelah jurnal ya
nanti kita juga ke mas tiko bagaimana kemudian menanggapi apa yang katakan pak alkotot
Bahwa terjadi ketidakadilan di sepanjang pemerintahan Jokowi di 4 tahun terakhir ini.
Nanti kita akan bahas usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Tetap bersama kami di Layar Pemilu Terpercaya.
kami akan belajar

jokowi di lima tahun terakhir ini
kami akan berbicara

Kita saat ini masih membahas mengenai kasus hukum dan juga pelanggaran HAM.
lagi lagi tentu ini bicara mengenai pilpres dua ribu sembilan belas
Karena Pak Jokowi tentu ada sejumlah janji dan ada juga kritik ya.
Dari.

dirasakan langsung bahkan

Harus diakui katanya, dirasakan langsung bahkan. Saya mungkin ingin langsung ke Mas Ciko tadi.
Bang Arauda. Mas Ciko bagaimana menjawab apa yang tadi sudah disampaikan oleh Mas Algatot? Ada
Ketidakadilan, penangkapan secara sporadis, begitu tidak ada alat bukti dan sebagainya. Dan itu terjadi. Dan itu terjadi. Jadi kalau saya mendengar
Cerita Ustadz, tanpa mendengar ada polisi di sini, ada pihak kepolisian atau kejaksaan dan lain-lain. Terus terang saya
Hanya bisa bilang saya bersimpati. Nggak ada lain. Karena saya nggak tahu dari argumentasi dari.
Pihak yang menangkap dan lain-lain. Kepolisian Mungkin berbeda, mohon maaf nih Ustaz ya. Tapi kalau saya hanya mendengar ini dan
Cuma satu pihak yang saya bisa katakan saya bersimpati. Dan tentunya ini menjadi catatan.
Khusus supaya mungkin suatu kali CNN.
Juga harus mengundang Pak Ustadz dengan pihak kepolisian, pihak penegakan hukum, ya kan? Bagaimana apa yang
Terjadi di kasus beliau gitu, ditahan sampai 3,5 bulan dan lain-lain. Tapi kebenarannya.
Mohon maaf saat sekali lagi. Ya, ini kan masih satu pihak ya. Kita kalau dalam Islam kan juga harus.
Beberapa pihak kita harus ini ya tanyakan semua ya tabayunnya ke banyak orang gitu. Apalagi kasus.
Ini menyangkut tadi dugaan-dugaan Pak Ustadz bahwa Presiden.
menangkap ustadz dan juga kepolisian yang harus diperhatikan dan juga kepolisian yang harus diperhatikan
Atau dari kekuasaan ini yang menitipkan untuk supaya Pak Ustadz ditahan. Itu kan masih dugaan.
Jadi mohon maaf, jadi terus terang sebagai manusia apa yang saya dengar simpati. Baik, tapi begini.
Mas Ciko. Tadi untuk ini harus selesai ya harus dipanggil semua. Baik, tapi begini Mas Ciko, ini kan untuk Pilpres 2019.
Lagi-lagi tentu keduanya ingin sama-sama menang, baik Pak Prabowo atau Pak Jokowi. Isu pelanggaran HAM.
Atau apa namanya, hutang janji ya untuk menuntaskan pelanggaran HAM, penegakan hukum dan sebagainya.
Tentu kan ini akan bergulir.
Akan terus panas sampai di pemilihan presiden nanti. Sebagai relawan kira-kira ini melihat ini satu hal.
Prabowo adalah, kalau ada satu orang yang malas menyentuh isu HAM adalah salah satunya Pak Prabowo, ya kan, dengan
Kasus penculikan dan lain-lain yang pernah terjadi di Republik ini yang mengarah tuduhannya ke beliau.
Termasuk kenapa beliau dibebas tugaskan dari TNI, ya kan? Itu saya rasa itu ya. Tapi kalau soal penuntasan.
Kasus-kasus yang terhutang.
Dari masa reformasi, dan ini tidak hanya terjadi, reformasi ini kan presidennya udah lebih dari satu.
Ya, kita harus ingat itu gitu ya. Dan prioritasnya tentunya pelanggaran HAM selalu menjadi prioritas. Ya, tapi.
Sudah ada will tadi untuk ini pahlawan reformasi dan lain-lain. Tapi pelanggaran-pelanggaran HAM yang
Lain saya rasa juga harus dituntaskan. Tapi cara penuntasan itu kan tidak harus serta merta.
Maaf ya, ini pendapat pribadi. Ini bukan pendapat official dari pihak pemerintah atau.
Pendapat pribadi saya, penuntasan suatu kasus, khususnya kasus-kasus pelanggaran HAM, tidak serta-merta.
Kejadian hukum yang sekarang gitu. Jadi udah terlalu lama terjadi dan lain-lain. Jadi saya rasa itu.
Kita juga harus Saya jawab ya. Bicara kasus penculikan, ini menarik sebenarnya. Bahwa Pak Prabowo selalu setiap menjelang.
Pemilu ada kaset rusak yang selalu diulang-ulang ya bahwa Pak Prabowo adalah pelaku penculikan. Proses.
Pengadilan militernya jelas, Bang Ara, Bang Ciko, bahwa yang melakukan pengambilan ya 9 orang, kita bicara 9.
Orang, bukan yang puluhan orang yang hilang ya. Itu tim Mawar. Dalam pengadilan jelas tim Mawar menyatakan.
Proses pengadilan militernya sudah berjalan.
Dan sudah ada vonisnya.
Dan Pak Prabowo tidak terlibat.
Dalam kasus itu. Nah, tapi.
Pak Prabowo sebagai.
Komandan, sebagai panglima.
Rasa tanggung jawab ya bahwa.
Ternyata anak buahnya melakukan kesalahan.
Beliau mengatakan bahwa saya mengambil alih.
Kesalahan anak buah saya. Ini.
Menunjukkan beliau negarawan dan tanggung jawab.
Banyak jarang ya sekarang.
Pemimpin-pemimpin anak buahnya bersalah.
Dia cuci badan, bukan mau bertemu Pak Prabowo.
Menunjukkan itu. Saya ingin menjelaskan.
Dewan Kehormatan Perwira.
Yang dibentuk melalui skep.

Yang dibentuk Saudara Wiranto.
Waktu itu sebagai Panglima ABRI itu jelas.
DKP itu ilegal.
Ini kan bentuk ketidaksukaan saudara.
Wiranto terhadap Pak Prabowo waktu itu.
Nanti pertama ya.
DKP itu hanya berlaku untuk.
Perwira menengah, bukan perwira.
Tinggi seperti Pak Prabowo yang berpangkat.
Letnan Jenderal waktu itu. Lalu dalam DKP.
Itu dalam DKP itu harus.
Dipimpin oleh tiga orang.
Yang berpangkat lebih tinggi daripada.
Terperiksa. Terperiksanya Letnan Jenderal.
Yang berpangkat lebih tinggi itu.
Hanya satu, Kasat waktu itu jenderal.
Jadi itu sudah ilegal.
Tapi ini ada operasi.
Politik untuk membungkam memang.
Ketidaksukaan terhadap Pak Prabowo.
Memang Pak Wiranto menghabisi, mencoba.
Menghabisi karir Pak Prabowo gitu loh.
Ini yang jelas bahwa.
DKP. Dan coba Anda cek ya.
Pernyataan Pak Muldoko sebagai
Panglima TNI tahun 2014.
Hasil DKP ini tidak pernah disimpan.
Di Sekretariat Umum Mabes TNI.
Maupun Departemen Pertahanan.
Tidak ada, mungkin disimpan oleh Pak Wiranto.
Di rumahnya gitu loh. Itu ada pernyataan.
Panglima TNI Pak Muldoko waktu itu.
Pak Muldoko masih Panglima TNI.
Bukan kepala staf kepresidenan ya.
Tahun 2004 semua sejarah ada.
Jadi saya katakan.
Yang diambil tim Mawar itu masih hidup.
Sekarang semuanya kecuali.
Almarhum Harinto Taslam.
Tiga dari yang.
Diambil itu bergabung dalam Partai Gerindra.
Kedua, menjadi anggota DPR RI.
Bersama Bang Ara satu.
Anak almarhum Harinto Taslam juga.
Anggota DPR RI. Jadi menunjukkan.
Mereka bergabung dengan Partai Gerindra.
Mereka bersyukur bahwa tim Mawar.
Dari Kopassus yang mengambil, mengamankan.
Mereka diamankan, dilepas kembali.
Berbeda dengan tim tim lain yang.
Nggak tahu kita bentuk, mungkin tanyakan.
Dengan Panglima ABRI waktu itu, Pak Wiranto.
Mereka hilang dan lenyap sampai sekarang.
Puluhan tahun tidak diketahui gitu.
Dan yang diambil 9 orang itu.
Tiga bergabung dengan Partai Gerindra menunjukkan.
Rasa syukur mereka bahwa mereka.
Diselamatkan oleh Kopassus, Tim Mawar.
waktu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Oke, bagaimanapun narasi seperti ini akan.
Yang diulang-ulang dalam pesanan.
Gitu loh. Ini kaset rusak.
Saya rasa nggak usah ditanggepin.
Maksud saya itu kan.
Tapi saya kebetulan kenal benar.
Saya temenan sama Pius dulu.
Dia pius di departemen saya di PAN dulu.
Waktu awal-awal PAN berdiri kebetulan.
Saya wakil kepala departemen pemuda.
Yang sebenarnya itu kan.
Semua terkait dengan.
Politik, tidak sepenuhnya hukum.
Nah, ini yang harus kita ingat. Apa yang ini yang terjadi.
Ini berbeda dengan kasus-kasus.
Hukum lain. Mungkin kalau kasus.
Pak Novel Baswedan, saya setuju.
Itu kasus hukum murni.
Unsur mungkin fakta-fakta.
Ini untuk meredam.
Lain-lain. Nah, itu biasa dalam politik.
Termasuk tuduhan kaset rusak yang terus.
Menerus diulang setiap 5 tahun sekali.
Selalu menjelang pemilu. Oke. Ya.
Kalau tiap hari kan nggak enak.
Lebih nggak enak lagi kalau tiap hari.
Dan seperti juga apa yang dilakukan.
Pada beberapa teman-teman.
Oposisi kepada Pak Jokowi.
Selalu ada yang di ujung-ujung.
Dikeluarin ya. Tadi maaf, maaf nih.
Ustadz, ini harus kita fair beberkan.
Harga BBM itu bagaimana sih?
Fluktuasinya. Ketika dia naik.
Dari tahun sekian ke tahun sekian.
Dan berapa naiknya, berapa turunnya.
Bahwa yang naik adalah.
BBM tidak bersubsidi.
Tidak naik. Itu yang dipakai oleh.
Khalayak. Kalaupun yang naik.
Yang Pertamax umpamanya.
Yang tidak bersubsidi.
Naiknya berapa sih?
Tentu masyarakat menengah ke bawah.
Kalau memang premiumnya habis atau.
Sudah habis premium, sudah nggak ada lagi.
Ada, Pak, di Tendean sini ada. Masih ada? Ada.
Di saya kalau ngisi Kalau di kantong Bapak. Beberapa SPBU masih ada ya.
Selalu ada, Pak, di tendean di ujung.
Jadi maksud saya.
Itu harus tahu.
Jadi kalau naik motor umpamanya teman-teman yang.
Yang komplain biasanya kan menengah ke bawah.
Kalau kebetulan harus beli Pertamax.
Dia ngisi 10 liter aja.
Kalau di total kena.
Mohon maaf, buang air aja 2000 perak, Pak.
Tahan aja kalau gitu buang air di rumah.
Naik isi bensin gitu kasarnya.
Tapi buang air itu tidak berefek.
Kalau BBM itu berefek.
Yang lain naik semua harganya.
Tapi kan ini kembali lagi saya katakan.
Bahwa yang naik adalah BBM yang.
Dan ada penjelasannya begitu ya?
Tadi mau bilang premium nggak ada, boleh dicek sekarang.
Sama tim CNN, ada nggak premium di situ?
Mungkin saya menambahkan.
Listrik per KWH juga.
Pak Jokowi berjanji dalam 66 janji.
Pak Jokowi bahwa beliau tidak akan melanjutkan.
Tarif dasar listrik kita lihat.
Bagaimana tarif dasar listrik 900 kWh.
Ya, rakyat kecil.
Ya, lalu 1000 berapa lagi?
Saya lihat datanya dulu.
Ini kayak ekonomi lagi jadinya ya.
Itu juga kenaikan. Jadi maksud saya.
Ternyata memang kita harus akui.
Pak Jokowi memang mungkin sudah bekerja keras.
Tapi memang banyak janji-janji beliau yang tidak dilaksanakan.
Mungkin yang menjadi.
Masukan bagi masyarakat.
Bahwa kalau memang pemimpin tidak mampu melaksanakan janji.
Memang sudah sewajarnya kita ganti.
Jadi isu kan hari ini ada ekonomi.
Ada hukum, ada politik, ada keamanan.
Ya kan begitu.
Ada alat ukur, tadi kan bagus tuh.
CNN ini kan TV yang oke banget nih ya.
Kita harap betul-betul ada di apa?
Ya, tidak ke kiri, tidak ke kanan.
Seperti TV-TV yang lain juga harus begitu.
Karena media itu kita harapkan menjadi pilar demokrasi.
Nah, jadi alat ukurnya apa sih kan gitu.
Kalau kita bicara kepuasan publik hari ini kepada Pak Jokowi.
Andre juga tahu tinggi.
Tapi mungkin ada yang nggak puas juga.
Ya tentu kita juga terima juga.
Tapi di bidang hukum memang agak rendah sih, Bang.
Itu jelas yang puas sama yang nggak puas itu pasti lebih banyak yang puas.
Saya pernah diskusi beberapa waktu lalu.

Di salah satu media ya.
Tanya bahwa ini keadaan ekonomi tambah susah.
Kemudian saya bilang.
Mas Fadli tanya aja kepada audiensnya mahasiswa.
Bisa dilihat deh di YouTube.
Tambah susah.
Dijawab sama audiensnya.
Jadi kita memang dalam posisi yang berbeda.
Jadi kita juga harus jujur mengatakan.
Mari kita membangun sportivitas.
Yang mana Pak Prabowo sudah bagus.
Mas Sandi sudah bagus.
Ya saya akan sampaikan bagus.
Yang tidak, ya tidak.
Tapi biarlah rakyat yang memilih.
Karena memang kita sudah posisi membela masing-masing.
Yang kita yakini bakal memperbaiki dan dipercaya rakyat. Nah, bicara tidak akan ketemu gitu.
Bicara mengenai sportivitas, ini juga yang harus penting, Putri.
Karena relawan juga harus sportif ya.
berkaitan dengan relawan
Sudah mulai masa-masa kampanye.
Jangan sampai nanti justru.
Tidak mudah juga media sportif itu.
Kita bicara itu tantangan juga.
Kita bicara soal relawan, amunisi relawan.
Dan tentu saja yang tidak kita harapkan adalah perang sara.
Tetap bersama kami di layar pemilu spesial.